Mona, Om Roy bener. Kita pulang yuk.
Ya udah kalau gitu saya permisi.
Kau bisa nerima Diego untuk jadi kakak adik.
Walaupun kalian beda ibu.
Kok kamu ada di sini?
Aku sengaja nungguin kamu di sini.
oh iya sekarang aku mau ke tempat tewi dan siti
Astagfirullahaladzim, aku sampai lupa ke sana.
Yaudah aku ikut ya.
Oh yaudah, kalau gitu kita jalan sekarang.
Jadi Raja sekarang sudah tahu kalau kamu itu adiknya Raja?
Mona yang cerita semuanya ke Raja.
Wah, kalau gitu tante nyaranin supaya kamu hati-hati aja.
Raja pasti akan berusaha untuk mencelakakan kamu.
Raja pasti bukan orang yang senang tersaingi.
Dia tahu kau masih hidup.
Dia pasti nggak mau untuk berbagi harta yang sudah diberikan oleh orang tuanya ke kamu.
Tante tenang aja.
Yang bakal kehilangan semuanya itu Raja.
Emang om kenal?
Kalau saya sudah kenal lama sama.
Bu, saya mau minta.
Waktu untuk bicara sebentar.
Saya pengen nanya sesuatu.
Apa yang mau tanyakan sama saya?
Saya nggak kenal kamu.
Mungkin ibu gak kenal saya.
Tapi mungkin ibu kenal bayi ini siapa.
Dan kasih tahu siapa bayi itu.
Kenapa kamu tanya sama saya?
Mungkin ibu pernah bantu.
Saat mama saya melahirkan.
Saya tuh jadi bidan udah lama banget.
Saya nggak ingat wajah Bayu satu persatu.
Soalnya ini penting banget buat Mona.
Kelihatannya foto ini udah lama.
Kejadian udah lama banget.
Mungkin aja ibu ingat sama mama saya.
Serahkan bayi itu ke saya.
Ibu pernah kan ketemu?
Udahlah, udah, kalian jangan ganggu lagi Bidan Siti.
Kan Bidan Siti udah kasih tahu, kalau kamu mau tahu tentang Tante Andis ya kamu tanya sendiri sama orangnya lah.
Gini om masalahnya, kalau misalkan saya nanya mama, pasti mama bakal sedih.
Ya mendingan saya cari tahu sendiri.
Bayi ini sudah meninggal.
Kakak saya udah meninggal.
Maksudnya meninggal gimana karena sakit?
Bayi ini meninggal saat dilahirkan.
Aduh, bahaya ini sih.
Bu Bidan bisa-bisa keceplosan di depan Mona dan Dewa.
Mendingan aku usir aja mereka sebelum Bu Bidan membocorkan lebih banyak.
Udahlah, udahlah ya.
Kalian jangan ganggu lagi Bu Siti. Lebih baik kalian pergi dari sini.
Tapi om, saya kan belum selesai.
Belum selesai apanya lagi?
Kamu kan udah dikasih tahu tadi sama bidan kalau bayi yang ada di foto itu sudah meninggal.
Sekarang kamu mau tahu apa lagi?
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Tolong jangan sampai siapa pun tahu tentang masalah ini.
Kalau sampai Andis tahu soal Clara, bisa-bisa hidupku makin terancam.
Belum lagi Citra tahu, bisa habis aku.
Baik, Tante.
Andis meninggal waktu dilahirin.
kasian tanta andi
pasti dia sedih banget
Inggris.
ini anaknya putri mana

Kamu udah meninggal.
Tapi masih ada yang aku bingungin.
Ternyata mama sama Om Roy itu gak punya hubungan.
Padahal menurut aku mereka tuh punya hubungan.
Masih ada yang mereka sembunyiin.
Itu hanya perasaan kamu aja.
Padahal gak ada apa-apa.
Ya nggak tahu lah, Dewa.
Tapi yang pastinya kamu mau kan bantu aku untuk cari tahu.
Aku pasti akan bantu kamu.
Kamu emang teman yang terbaik.
Aku mau jenguk Raja.
Dan aku mau ngasih perhatian sama dia.
Supaya dia lupa sama yang namanya Putri, Mona, atau siapalah itu namanya.
Gak penting juga buat gue.
ellah coba dengan berat yang kau buat nih makasih apapun pastinya